Jika kita berbicara mengenai wilayah Indonesia bagian timur, memang masih jauh tertinggal dibandingkan kawasan barat Indonesia.
Baik dari sisi infrastruktur, perekonomian maupun kesejahteraan.
Namun kini pemerintah tengah masif membangun infrastruktur di Provinsi Papua.
Upaya ini dilakukan demi memperkuat konektivitas Papua sehingga bisa mendorong ekonomi dan menekan ketimpangan di Papua.
Dan untuk mengurai lebih lanjut seputar ekonomi Papua dan upaya pemerintah mendongkrak ekonomi negeri Cendrawasih ini,
Kami akan hadirkan data Papua dalam angka.
Kita akan melihat bagaimana sebenarnya persentase penduduk miskin menurut pulau.
Kalau kita perhatikan, ini sudah kami kategorikan Sumatera ada 11,6%, Jawa 12,81%.
Memang saat ini angka yang terendah itu masih berada di Sulawesi, yaitu 5,88%.
Tetapi kalau Anda perhatikan Maluku dan Papua ternyata saat ini dari sejumlah pulau besar yang ada di Indonesia.
Papua menyumbangkan angka kemiskinan yang cukup banyak, yaitu 29,15% penduduk miskin di pulau ini.
Dan itu artinya ialah.
Memang ada yang salah di sana dan harus ada pembenahan yang dilakukan.
Untuk itulah akhirnya salah satu cara yang dilakukan yaitu dengan membangun jalan.
Karena memang konektivitas ini memungkinkan terjadinya distribusi produksi-produksi yang akan dilakukan.
Yang akan dilakukan oleh berbagai jenis usaha di sana untuk akhirnya mempercepat proses perpindahan barang-barang seperti itu.
Dan juga mempercepat terjadinya perputaran ekonomi.
Kalau kita perhatikan proyek Trans Papua ini dengan panjang 4.325 km.
Yaitu antara Sorong dan Merauke terpisah Provinsi Papua 3.259 km dan Provinsi Papua Barat 1.070 km.
Dan ini membuktikan bahwa sebenarnya proyek ini sudah dicanangkan atau sudah dijalankan sejak zaman Presiden Habibie.
Dan kemudian dilanjutkan lagi dan semakin masif lagi pada era Presiden Joko Widodo.
Dan memang dari proyek ini sendiri diharapkan pertumbuhan ekonomi juga semakin meningkat.
Karena semakin terkoneksinya antar kawasan-kawasan.
Yang sebelumnya harus melintasi hutan dengan jalanan yang kurang layak seperti itu.
Tapi kali ini jalan dikeraskan dan kemudian ditambahkan aspal sehingga juga akan lebih mudah.
Tidak hanya bagi masyarakat, tidak hanya bagi manusia yang berjalan di sana, tapi juga bagi kendaraan.
Baik, kita lihat lagi bagaimana sebenarnya proyek Trans Papua ini.
Dan ini dia kalau Anda perhatikan bagaimana ada 12 segmen sebenarnya pembangunan jalan.
Yang dilakukan oleh pemerintah yang dicanangkan dari 2014 hingga.
Bahwa dari ini, tapi memang kita harus ketahui juga bahwa ada satu segmen yang kemarin mungkin sempat ternoda.
Oleh adanya aksi penembakan seperti itu.
Kalau kita perhatikan ini ada di segmen 5 di kawasan ini.
Dan namun kita akan masuk lebih jauh lagi kenapa sebenarnya jalan ini memang dibutuhkan.
Selain untuk meningkatkan konektivitas.
Namun kita juga harus melihat apakah dalam proses pembangunan kurang lebih 4.000 km jalan Trans Papua ini.
Sudahkah meningkatkan pertumbuhan perekonomian Papua?
Kita akan lihat terlebih dahulu.
Kita perhatikan bagaimana struktur perekonomian RI. Kalau kita perhatikan saat ini ialah.
Ini distribusi produk domestik bruto yang dimiliki oleh sejumlah pulau di Indonesia bagi PDB Indonesia.
Ini berkontribusi atau distribusi PDB.
Dan angka di sini yang paling mengejutkan itu ialah angka pertumbuhan ekonomi Papua.
Semenjak memang proyek ini dijalankan dan pada triwulan 2018 ini terperhatikan angkanya itu tembus dua digit.
Ini sudah menunjukkan bahwa sebenarnya dari pembangunan Jalan Trans Papua sudah memperlihatkan bahwa
Dan juga ada BBM satu harga yang juga dilakukan sebelumnya juga sepertinya berdampak cukup positif bagi pertumbuhan ekonomi Papua.
Namun kita juga harus melihat seperti apa sebenarnya proyek ini.
Apakah memang benar-benar akan terus berdampak pada pertumbuhan ekonomi?
Karena kalau kita berbicara mengenai pertumbuhan ekonomi juga tidak hanya dari angka belanjanya.
Tapi juga bagaimana sebenarnya produksi itu dapat terus dijalankan.
Baik, kita beralih lagi kepada pertumbuhan ekonomi Papua triwulan.
Dan kalau kita perhatikan memang dari 2000.
Anda perhatikan angka di sini, ini negatif.
Dan itu dia yang memperlihatkan bagaimana sebenarnya Papua saat ini memang masih membutuhkan dukungan.
Agar juga bisa cukup setara dengan kawasan lainnya di Indonesia bagian tengah dan Indonesia bagian barat.
Sehingga tidak hanya pertumbuhan ekonominya yang meningkat.
Tapi juga distribusi bagi pertumbuhan produk domestik bruto nasional juga dapat terus meningkat.
Dan ini juga akan membuat kesetaraan dari setiap pulau.
Dan kesetaraan pertumbuhan ekonomi, kesetaraan kesejahteraan yang dimiliki oleh masyarakat Indonesia juga semakin.